Bingung mungkin karena baru lihat atau baru dengar ada metode Buteyko breathing ini.
Nah, pertanyaannya, apa benar sih Buteyko breathing ini memang baik untuk kesehatan?
Kemudian efeknya apa kalau diterapkan pada anak-anak, berbahaya atau enggak sih?
Bukan saya yang jawab pastinya, karena saya juga penasaran, sudah ada Dr. Andreas Prasadja.
Ini kalau saya sih terus terang sebenarnya baru lihat ya, baru lihat, baru dengar dan baru tahu.
Atau mungkin sayanya kuper kurang pergaulan sih dok.
Tapi Buteyko breathing ini sebenarnya apa sih? Apakah memang ini metode yang baru atau sebenarnya apa?
Memang untuk mengatasi gangguan tidur ini sebenarnya udah lama nih, Dok.
Terus terang untuk Buteyko breathing sendiri saya juga baru dengar ya.
Karena ya baru viral, baru populer.
Saya tidak akan mengomentari soal Buteyko breathing-nya sendiri.
Tapi tentang tidur dengan mulut di plaster itu.
Kalau dari saya ya, dari kami sih di kedokteran tidur.
Bebas saja, dalam arti begini, silakan dicoba saja.
Kalau memang di pagi hari bangunnya segar, siangnya juga terus segar gitu, ya berarti bagus.
Berdasarkan manfaatnya ya silahkan diteruskan.
Tetapi jika di pagi hari bangun kok masih kurang segar gitu ya.
Di siang hari juga cenderung mengantuk.
Nah, ini namanya gejala.
Nah, sebaiknya diperiksakan karena.

Paling populer mungkin sudah disebut juga tadi adalah sleep apnea. Sleep apnea artinya henti.
Napas saat tidur. Yang gejalanya adalah mendengkur dan hypersomnia atau kantuk berlebihan. Nah, kalau
Tata laksananya di kami, ya kita harus periksakan dulu pasien, mendengkurnya ini normal atau tidak.
Artinya cuma mendengkur gangguan suara atau ada gangguan nafasnya. Oh, mendengkur itu pun juga.
Levelnya beda-beda gitu ya dok ya? Beda-beda. Jadi jika hasil pemeriksaan hanya mendengkur normal atau
Hanya ringan. Mungkin inilah kelompok penderita yang bisa mendapatkan manfaat dari plester itu.
Ya, tetapi jika yang sudah lebih berat tidak akan terbantu. Oke. Dan sayangnya ini masyarakat.
Kita kan belum tahu bahwa mendengkur itu sejak tahun 2013.

Resiko stroke itu lebih berbahaya dibanding kadar kolesterol tinggi. Oh ya? Iya, jadi harus
Benar-benar kita perhatikan. Karena henti napas saat tidur kan tidak kasat mata ya. Mungkin kalau
Yang parah-parah kasat mata seperti orang ngorok tiba-tiba berhenti gitu. Kayak tercekik gitu, gerakan nafasnya hebat, terus diikuti dengan gitu ya,
Iya, dan diikuti dengan nah ini.
Adalah tanda dari sleep apnea atau henti.
Penyakit jantung, hipertensi.
Jadi perhatian ya buat orang-orang.
Atau di rumah yang tahu.
Menyadari bahwa dirinya itu suka.
Mendengkur atau mungkin.
Suami atau istrinya suka menegur, ini juga jadi.
Dok, balik lagi ke soal.
Tidur dengan mulut diplester ini, artinya.
Gini, berarti kan secara ilmu kedokteran.
Sebenarnya fine, sebenarnya.
Nah, tapi Tentu saja dengan catatan.
Dengan catatan tadi ya, dengan catatan.
Notes tadi. Tapi sebenarnya apa sih?
Dok, maksudnya penjelasannya, korelasinya.
Artinya gini, tidur dengan mulut.
Diplaster gitu dengan.
Kemudian dengan apa?
Mungkin sirkulasi, kemudian juga.
Gini, kaitannya.
Adalah dengan kualitas tidur kan kalau.
Di situ disebutkan. Nah.
Mengganggu kualitas tidur. Kenapa?
Karena ketika nafas terganggu.
Mengalami berhenti gitu ya.
Kan sesek seperti tercekik pada saat.
Tidur. Nah, respon dari tubuh.
Akan membangunkan otak.
Membangunkan, tapi tidak.
Sampai terjaga. Jadi si penderita.
Itu dari awal tidur.
Ya tidur aja, bangun.
Rasanya tidur, tetapi di
Karena sepanjang malam.
Otaknya ini sebenarnya proses tidurnya.
Terpotong-potong, dia bangun, bangun.
Bangun tanpa terjaga.
Kalau mulut diplester.
Ketika tidur ini.
Untuk anak-anak seperti apa, Dok?
Begini, kalau pada anak-anak, kalau pada
Orang dewasa, misalkan hidung.
Tersumbat, terus diplester lagi mulutnya.
Mengalami kesulitan bernafas.
Orang dewasa respon akan dengan mudah.
Responnya dia akan membuka.
Plesternya ya terus lanjut tidur lagi.
Bukan? Nah, kalau pada
Anak-anak respon untuk bangun ini kan agak.
Kurang. Jadi orang tua harus.
Lebih memperhatikan kalau memang.
Kelihatan hidungnya sedang tersumbat.
Setelah diplester tidur kemudian.
Sesak, ya lebih baik.
Dibuka saja gitu. Nah.
Kalau pada anak-anak jauh.
Lebih penting sebenarnya adalah.
Menjaga fungsi nafas.
Hidung pada saat terjaga.
Di mana kalau si anak nafasnya
Hidungnya tersumbat, terbiasa.
Nafas dari mulut.
Pertumbuhan rahang atas dan rahang bawahnya.
Akan terganggu, jadi kecil.
Dan pada anak-anak inilah yang
Oh, artinya umur berapa nih, Dok?
Kalau misalnya mau menerapkan di.
Kalangan anggota keluarga untuk.
Mulut diplaster ketika tidur ini?
Anak-anak di kami di kedokteran.
Tidur adalah sampai usia 13 tahun.
Oke, minimal 13 tahun ya.
Ada beberapa yang sudah.
Mencoba mungkin beberapa.
Ini dan juga merasakan manfaatnya.
Artinya betul katanya mungkin.
Tidurnya lebih enak dan segala macam lah.
Nah, ini buat orang-orang yang mau coba.
Apa, Dok, yang harus jadi catatan yang harus
Jadi notes-nya ketika mau mencoba.
Riwayat penyakit, saya nggak tahu nih misalnya.
Kayak jantung atau sinus atau apalah.
Gitu, itu boleh atau enggak?
Sekali lagi kalau dari kami.
Silakan dicoba saja, aman kok.
Oh, aman, nggak apa-apa ya?
Aman, aman, aman sepanjang hidungnya.
Lancar, tidak mampet.
Silahkan dicoba aja. Nah, kalau
Sekali lagi catatannya kalau sudah.
Diplester, kemudian masih ada.
Kantuk berlebihan, nggak segar.
Kualitasnya tetap tidak baik.
Nah, inilah yang harus diperiksakan.
Apalagi jika memang pendengkur.
Apalagi jika sudah.
Mendengkurnya sudah mengakibatkan.
Gangguan-gangguan kesehatan seperti yang
Saya sebutkan tadi, hipertensi, diabetes, dan lain.
Sebagainya. Dok, kalau soal
Saya penasaran soal mendengkur, soal
Mengorok ini tuh sebenarnya dikarenakan apa sih, Dok?
Kita baca literatur ya.
Kebanyakan disebabkan obesitas.
Tapi ini kan pada.
Populasi Caucasian atau orang.
Orang Barat gitu ya.
Orang Eropa. Tetapi pada
Ras Asia tidak perlu gemuk untuk menderita.
Sebenarnya disebabkan oleh saluran nafas.
Yang sempit, kemudian pada saat tidur.
Relax, semakin menyempit lagi.
Pada orang-orang kita banyak kok yang tidak.
Gemuk dan menderita sleep apnea.
Oke, jadi nggak harus.
Orang kegemukan atau orang obesitas ya dok ya.
Kalau ada anggapan suka gini, iya nih kenapa?
Kamu ngorok gitu? Soalnya capek kerja gitu.
Itu nggak benar ya, itu mitos ya dok ya?
Itu benar, karena kalau kita capek.
Kalau kita capek.
Ya kan, kurang tidur, begitu tidur.
Tidurnya dalam kan. Begitu tidurnya.
Dalam, saluran nafasnya jadi.
Kolaps. Nah, ini benar.
Tapi kan mendengkurnya sekali-sekali.
Kalau capek. Yang menjadi.
Bahaya adalah kalau setiap
Tidur setiap malam ini.
Mendengkur. Nah, ini yang perlu diperiksakan.
Oh, oke, jadi itu.
Benar ya, ini saya capek 2 hari 3 hari.
Belakangan mungkin saya ngorok dong tidurnya malam hari ini.
Terakhir nih dok, gitu. Artinya buat orang-orang.
Yang sleep apnea gitu kan tadi ada.
Kategorinya level yang mungkin.
Biasa, masih dalam kategori yang wajar.
Dan sampai yang bahaya gitu. Gimana
Sih dok cara paling mudah?
Untuk mengatasi sleep apnea ini?
Itu dia, tidak ada cara yang mudah.
Bisa dicoba dengan posisi tidur.
Miring atau badan.
Setengah duduk itu bisa dicoba.
Terlebih dahulu. Tapi ya.
Terus menerus mendengkur.
Apalagi kalau ada sebuah penelitian.
Diagnosis sikut katanya sudah.
Sering disikut sama pasangannya.
Tengah malam gitu.
Gejala paling simpel.
Paling kecilnya itu ada di situ ya.
Oke deh, terima kasih ya Dokter Andreas.
Prasaja sudah bergabung dengan.
Cnn Indonesia malam hari ini.